tuh tuh tuh
Ini lo ngapain sih bawa gue ke sini? Hah?
Lu lihat kan taman ini ramai banget.
Banyak banget orang suka luangin waktu di sini.
Maksud gua, kita sambil lihat sekitar.
Siapa tau lo bisa nemuin anak pakai baju merah tadi.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sampai kapan pun gua nggak bakal berkhianat sama Warrior.
Kalau kalian berdua laki, ikut gue.
Woi, jangan lari.
Woi, jangan lari lu. Woi.
Woi, jangan lari lo.
Mau ke mana lo?
Woi, jangan lari, woi.
Mau ke mana lu?
Lepas jaket lo sekarang juga.
Sekali lagi gue ingetin.
Lo berdua keluar dari geng Warrior.
Kalau mau hidup lo tenang.
Ayo kita kembali ke base camp.
Jangan sampai ada korban yang lain.
Aduh, perut gue sakit banget.
Siapa yang kangen sama Kak Boy?
Kalian cuma berdua doang?
yang lain pada kemana
Gak tahu.
Iya, Kak, tadi habis beli makan.
Udah makan semua?
Berebut gak tadi makannya?
Kan Kak Boy selalu ngingetin.
Kalau makan itu nggak boleh berebutan.
Harus selalu diingat itu ya.
Ternyata Boy sering bawain makanan.
Buat anak-anak jalanan.
Sampai mereka semua deket sama Boy.
Nih, cewek aneh.
Siapa tau mereka ngeliat anak yang bawa kalung lo.
Kakak boleh nanya nggak?
Kalian lihat nggak anak kecil yang namanya Ipang?
Terus badannya agak kurus.
Tadi dia pakai baju warna merah.
Gak ada yang lihat, Kak.
Oh, gitu ya.
Yaudah, nanti kalau kalian lihat.
Langsung kasih tahu ke Kak Boy ya.
Biar Kak Boy sampein ke kakak.
Yaudah keren istirahat lagi ya.
Gua. Mau modus ya?
Setiap lu mau tidur.
Lo mau teror gue kan?
Aduh, udah deh lo gak usah kegeeran.
Siapa juga yang mau neror atau teleponin lo tiap malam?
Lagian harusnya lo tuh bersyukur.
Lo tau gak sih bisa dapetin nomor gue?
Ini namanya pemaksaan, tau gak?
Lo kan punya hak untuk nolak.
Ya udah, miss call tuh sebentar doang.
Gak usah harus lama lama kayak gini.
Kan panas handphone gue ada di dalam kantong kalau dia bunyi terus.
Ya ampun, lo tuh emang pada dasarnya kegeeran mulu ya?
Siapa juga yang miss call?
Karena gue pulang telat, takut dia khawatir.
Terus ini siapa yang telepon?
Mana gue tau ya lo liat lah.
Aku di Jalan Kusuma.
Kamu sama siapa di sana?
Dan kamu sedang apa?
Papa telepon aku cuma untuk nanya itu.
Bukan begitu, Boy.
Papa itu cuma mau make sure.
Kamu lagi di mana sama siapa?
Kan Papa perlu tahu keadaan kamu.
Pak, aku lagi sama anak-anak jalanan yang biasa aku datengin.
Boleh nggak Papa video call sama kamu?
Papa pengen lihat.
Kamu sama anak jalanan.
Nah, misalnya nanti dia nanyain.
Sekarang bilang halonya yang kenceng ya.
Udah, kalian balik lagi.
Gimana, Pak? Udah percaya?
Papa kan cuma pengen make sure, Boy.
Kamu lagi sama siapa?
Papa cuma pengen tahu kok.
Harusnya papa ngelakuin ini.
Dari 5 tahun lalu waktu aku masih SMP.
Karena saat itu aku butuh banget perhatian papa.
Aku butuh banget waktunya Papa.
Papa malah sibuk kerja kan?
Jadilah aku yang sekarang.
Boy yang suka bikin masalah.
Kayak yang sering papa keluhin.
Kalau selama ini terlalu sibuk.
Sampai kurang perhatian sama kamu.
Kalau begitu nanti malam kita ngobrol ya.
Papa tunggu di rumah.
Kamu di sini?
kau pulang dulu ya
jangan ada yang nakal
Dan kalau ada yang jahatin kalian.
Ini lo ngapain sih bawa gue ke sini? Hah?
Lu lihat kan taman ini ramai banget.
Banyak banget orang suka luangin waktu di sini.
Maksud gue, kita sambil lihat sekitar, siapa tau lo bisa nemuin anak pakai baju merah tadi.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue pengen makan lah.
Ya gue lapar, gue harus makan.
Nemenin lu seharian itu nguras tenaga gue.
Ya gue perlu asupan dong.
Ya ampun, lo kira gue juga gak capek, ha?
Gue juga capek kali sama lo seharian.
Karena lo selalu bawa masalah baru ke dalam hidup gue.
Ngadepin lo tuh bikin capek jiwa dan raga, tau gak?
Terus maksudnya apa? Lo lapar juga?
Ya iyalah gue lapar.
Bilang aja kali dari tadi.
Yaudah, porsi makan lu berapa?
Penting banget pertanyaan lo.
Ya penting, kalau porsi lo normal, satu kayak orang-orang pada umumnya.
Gue rela traktir nasi goreng paling enak di sini.
Ya kali gue makan 5 porsi, lo kira perut gue segede apa?
Mana gue tau, siapa tau porsi makan lo banyak.
Apaan sih lo? Nyebelin banget jadi orang.
Masih mending gue cari makan sendiri, tau gak?